Yang pertama, fokus dan waspada akan potensi krisis.
Utamakan kepentingan masyarakat dan kepentingan nasional.
Jangan sampai karena ada persaingan politik, program pemerintah menjadi terhambat.
Yang kedua, antisipasi dan proyeksi agar pendapatan negara tidak terganggu.
Sampai saat ini, tadi pagi saya sudah mendapatkan laporan dari Menteri Keuangan.
Pendapatan negara di semester 1 masih baik.
Kalau kita lihat penerimaan pajak tidak.
Setinggi tahun lalu. Penerimaan kepabeanan dan PNBP juga terpengaruh karena harga komoditas.
Yang tidak setinggi tahun lalu.
Oleh sebab itu, kita agar faham resiko dan semuanya harus kita kelola sebaik mungkin.
Kemudian yang ketiga,
Pastikan pertumbuhan ekonomi tumbuh positif di semester kedua.
Apa yang harus kita lakukan?
Dongkrak konsumsi rumah tangga.
Saya kira tahu semuanya apa yang harus dilakukan.
Stabilkan harga kebutuhan pokok dan ketersediaan stok pangan.
Ini penting sekali.
Terus jaga inflasi di daerah.
Dan pastikan capaian investasi sesuai target.
Kemudian untuk pangan, pastikan ketersediaan pupuk.
Dan jaga stabilitas moneter.
Stabilitas sektor perbankan.
Ini juga sangat penting.
Maksimalkan realisasi belanja APBN dan APBD tahun 2021.
Prioritaskan belanja barang dan modal pada produk dalam negeri.
Pastikan semua program bansos.
Bansos disalurkan tepat waktu dan sasarannya juga tepat.
Hilirisasi industri, infrastruktur energi terbarukan hingga ekonomi hijau.

jangan kehilangan fokus di bidang ini
Jangan kehilangan fokus di bidang ini.
Lihat dan kaji program yang dalam APBN belum berjalan, apa penyebab dan bagaimana kelanjutannya.
Dan yang paling penting, ini perlu saya tekankan, hati-hati untuk pembelian barang-barang.
Ini untuk Kementerian Pertahanan, Polri, BIN, Kejaksaan.
Karena angkanya saya lihat cukup besar.
Sedangkan kalau kita bandingkan untuk jalan irigasi, bendungan itu di angka 2.
3,5.
Kenapa saya sampaikan ini?
Ini nanti pasti akan berdampak pada pemeliharaan, pada perawatan, pasti itu.
Dan kelihatan ini pemeliharaan di PU 14,9 T.
Pemeliharaan di PU, artinya pemeliharaan jalan, pemeliharaan irigasi 14,9 T.
Sedangkan pemeliharaan di kementerian dan lembaga yang tadi saya sampaikan 21,5 T.
Ini hati-hati, jangan sampai kita beli barang banyak-banyak.
Yang akhirnya kalau manfaatnya maksimal enggak apa-apa, tapi kemanfaatnya tidak maksimal.
Kemudian biaya pemeliharaan bisa naik sampai 21,5 T.
Ini yang harus coba dilihat lagi secara detail.
Kita harus menjaga agar APBN.
Kita tetap sehat.
Kemudian yang kelima, antisipasi potensi musim kemarau panjang akibat El Nino.
Meskipun real kita sudah membangun ribuan, lebih dari 5.000 embung.
Bendungan juga sudah selesai 38, akan selesai lagi menjadi 61 tahun depan.
Tapi tetap ini harus.
Urusan pasokan air di embung dan bendungan yang telah dibangun betul-betul harus dikelola dengan baik.
Dan juga potensi terjadinya kebakaran hutan dan lahan.
Yang terakhir, tetap jaga stabilitas politik dan keamanan masyarakat dalam tahapan pemilu 2024.
Agar pemilu berjalan dengan baik.
Dan kawal terus penyelesaian.
Penyelesaian non-yudisial pelanggaran HAM berat masa lalu.
Dan lakukan pemulihan keamanan di Papua secepat-cepatnya.
Khususnya di Kabupaten Nduga, di Intan Jaya, dan di kabupaten-kabupaten yang lainnya.